Mengawali 2021, Malioboro dipadati wisatawan.
Tak sedikit wisatawan yang melanggar protokol kesehatan tanpa peringatan dari petugas.
Kepadatan Malioboro terjadi baik di pedestrian dan jalur kendaraan bermotor.
Pejalan kaki berjalan sesuai mondar-mandir tanpa mengikuti aturan lajur satu arah di Malioboro.
Wisatawan ini diperkirakan masih akan berada di Yogyakarta hingga akhir pekan ini.
Data di Bandara Internasional Yogyakarta menyebutkan arus balik liburan terjadi pada hari Minggu.